Dan selanjutnya ini ada pemandangan unik di Stasiun Jakarta Kota Jakarta Pusat.
Di mana sejumlah karyawan Kereta Komuter Indonesia memperagakan busana batik.
Untuk memberikan perayaan Hari Kartini yang jatuh pada kemarin ya, tanggal 21 April.
Dan Sabtu pagi, PT KCI merayakan Hari Kartini di Stasiun Jakarta Kota.
Ada sekitar 20 pramugari KCI yang menggunakan balutan pakaian bermotif batik.
Dan berlenggak-lenggok seperti Anda lihat ini di depan para penumpang stasiun Jakarta Kota.
Nah, selain di stasiun, pagelaran busana juga dilakukan di dalam kereta.
Dari Stasiun Jakarta Kota menuju Stasiun Juanda dan kembali ke Stasiun Jakarta Kota.
Acara juga dimeriahkan dengan pembagian 10.000 gelas kopi khas Indonesia.
Di stasiun Jakarta Kota yang diracik oleh para barista perempuan.
Ya, jadi gini, kopi ngopi bareng Kartini hari ini kita lakukan.
Karena ternyata barista itu kan sebenarnya dulu identik dengan pria ya, laki-laki.
Nah, sekarang ternyata sudah.
Sangat banyak kita sempat berdiskusi dengan komunitas Kopi Nusantara.
Ternyata sangat banyak barista perempuan.
Nah, ini menurut saya sangat menarik.
Sekaligus kita melakukan acara salah satu dalam rangka Hari Kartini ini.
Dengan tema Ngopi Bareng Kartini.
Karena memang kenapa Ngopi Bareng Kartini?
Barista yang kita hadirkan ini dari 20 barista.
Ini semuanya barista perempuan.
Didampingi asistennya masing-masing juga.
sepertinya karena kututup dua puluh tiga dari dua puluh enam barista
dan masing masing di tv serta di radio siapa juga tetap melakuku